Gara-gara lu main keluar kemarin seharian.
Babe hampir celaka, tahu nggak?
Unbox.
Di rumah. Pengen jajan nggak punya duit.
Pokoknya mulai hari ini lu kagak boleh main keluar lagi.
Kalau ambil lu keluar rumah lagi.
Gua gebukin lu, gua kempesin juga kepala lu.
Udah, lu jangan main.
Juga nih bikin kopi aja lama banget.
Panas banget lu. Air baru mendidih, baru juga dibuat. Ya kayak gitu deh.
kayak gitu deh
Udah jam segini belum ada juga yang daftar.
Padahal hari ini udah tahu ada pendaftaran pesantren.
Tunggu aja, Mang.
Azab yang melebihi dari kanker serviks nih.
Masya Allah, Rum.
Lu kok jahat bener sama Umi.
Sampai segitu nyumpahinnya sama orang tua.
Rum tuh bukan nyumpahin Umi.
Tapi itu kenyataan.
Ini Abah juga lagi.
Abah itu kan udah kena azab dari Allah.
Abah udah jatuh dari motor.
Apa Abah mau lebih dari itu?
Lam, lu pengaruhi apa sih anak gue?
Sampai gitu benci sama gua sama uminya.
Sampai bela melulu dia sama dia lu.
Haji, saya nggak pernah pengaruhin siapa pun.
Kalau orang tuanya dianggap gak baik, pasti ada aja, Pak Haji.
Oh, jadi lo nuduh gue gak baik ya?
Tuh kan, Bu aja salah sangka aja kan sama saya.
Nggak begitu maksud saya.
Tadi lo bilang begitu.
Iya kan, Mbak?
Pada emosi aja.
Eh, istighfar ngapa udah pada tua?
Ini hari baik, bulan baik.
Bulan penuh maaf-maafan.
Pada ribut.

Lu yang ngajarin istighfar pakai brek brek.
Eh, dasar geblek.
Preman sok ceramah diikutin.
Siapa pun yang nasehatin itu bukan masalah, Bah.
Asal nasehatin soal kebaikan sih gak apa-apa.
Bahkan keluar dari lubang kotoran ayam pun, kalau yang keluarnya itu telur, ya nggak apa-apa.
Bisa diambil kok hikmahnya.
Salah lagi gue.
mie kita pulang aja sekarang
Udah dah, pulang aja dah.
Gue udah empat di sini.
Bah, Rum tunggu sini aja ya.
Ya udah, terserah lu dah.
Eh, Lam, selamat meratapi nasib ya sekeluarga.
Yang patah semangat.
Pengen abang.
Udah tahu.
Yang penting niat kita udah baik.
Insya Allah dengan cobaan kayak begini nih, nanti hasilnya akan terasa lebih berkah.
Akhirnya kita berhasil.
Berhasil men-smackdown si Sulam sama keluarganya.
Bengkem aja.
Kita berdua dapat reward.
Apaan tuh rewet?
Penghargaan Pak Haji, Bu Haji.
Ini dia yang pertama kali si Haji Sulam tuh kalah.
Sekarang udah kagak ada taringnya lagi.
Jangankan taring suaranya kagak ada. Oh.
Bukan cuma si Sulam.
Tapi seluruh keluarganya.
Lu memang bawa keberuntungan di kampung ini.
Dan karena gua bahagia hari ini, gua bakal ngasih lu reward.
Pokoknya ntar gue suruh si Kokom menyiapkan 3 kantongan sembako.
Alhamdulillah.
Banyak amat lu gila.
Rugi gue ntar.
Untuk hari ini kita kagak rugi, Mi.
Kita berhasil udah Mi.
Kita udah berhasil gulingkan musuh bubuyut kita, si Sulam sama keluarganya.
Untuk membuang sial, meraut keuntungan.
Kalau begitu gue ikhlas deh ya.
Aduh, makasih Pak Haji, Bu Haji.
Orang yang terhormat dan terpandang di kampung ini.
Mudah-mudahan banyak rezekinya.
Kebetulan nih bang, kita udah kagak ada sembakonya.
Sekarang bawa tuh ke dapur.
Terus bikinin kopi, ya.
Lu tuh gimana sih?
Ini tuh bulan Ramadan.
Kagak ada kopi-kopian siang hari.
Orang-orang puasa, siang-siang kagak ada yang ngopi, minum, makan kagak ada.
Dari dulu kita kawin sampai sekarang, apa lu pernah lihat gua puasa?
Pernah lihat lo?
Ya kagak pernah sih emang, Bang. Nah.
Ngapain jadi mesti nanya?
Udah cepet sono.
Eh, panggil si Rawun.
Babe lu nyariin lu mau ngapain lagi?
Tahun kemarin siapa yang nyuruh main keluar?
Kok Babe tahu?
Gara-gara lu main keluar kemarin seharian, Babe hampir celaka.
Bosan di rumah.
Pengen jajan nggak punya duit.
Pokoknya mulai hari ini lu kagak boleh main keluar lagi.
Kalau ambil lu keluar rumah lagi, gua gebukin lu.
Gua kempesin juga pala lu.
Udah, lu jangan main.
Juga nih bikin kopi aja lama.
Baru mendidih, baru juga dibuat. Ya kayak gitu deh.
ya kayak gitu deh
Udah jam segini belum ada juga yang daftar.
Padahal hari ini udah tahu ada pendaftaran pesantren.
Tunggu aja, Mang.
Iya lo bener, Rum.
Kita harus tetap kudu sabar ya.
Kalau gue bisa dapat laki kayak dia.
udah ganteng kaya lagi
Yang lancar, Rob.
Daftar sama.
Eh, Ji, ini pasti nih orang kampung udah dipengaruhi sama Haji Muhyiddin sama Haji Muna.
Makanya dia kagak mau daftar di sini.
Eh, Bar, jangan ngomong sembarangan.
Ntar kalau nggak bener timbulnya fitnah.
Iya benar tuh, pokoknya kita nggak boleh menyerah.
Harus tetap semangat, nanti banyak yang daftar.
Amin ya rabbal alamin.
Pokoknya Rere akan ngedukung tim ini.
Atika tahu bagaimana caranya supaya ini orang-orang pada mau daftar di pesantren.
Ini kan semua gara-gara salah Babe.
Eh, ngapa jadi babe yang disalahin?
Iya, harusnya nih yang nyebarin selebaran itu harusnya dandannya kayak ayah dong, seksi.
Kayak SPG SPG di mall gitu.
Ini sih dandanannya kagak menarik ya, bagaimana orang mau ikutan?
Eh, Tike, lu emang otak lu udah kagak beres ya.
Yang Babe sebarin tuh selembaran.
Ya gak? Program pesantren gratis.
Bukannya program kebugaran, ngaco aja lo ah.
Ah, kagak mau, Atika masih mau di sini nih rame-rame.
Kok kalau Babe mau balik, balik aja sendiri.
Ngapain ngajak-ngajakin Tika?
Pulang.
Padahal dua-duanya yang bikin malu.
Ya Allah, rasanya Rum gak kuat ada di sini terus.
Hati Rum terasa makin panas lihat Bang Robi sama Mbak Rere.
Pok, Bang Haji, semuanya.
Rum mau pamit pulang dulu ya. Soalnya Rum mau ngajar pengajian ibu-ibu.
Ya udah, kalau gitu kita tutup aja dulu.
aduh kalo gitu kita tutup aja dulu bener bener